Sementara itu, terdakwa kasus mega korupsi KTP elektronik Andi Agustinus alias Andi Narogong akan menghadapi sidang vonis hari ini.
Sebelumnya Andi Narogong ini telah menjalani sidang tuntutan pada awal Desember lalu.
Kamis 7 Desember lalu, Andi Narogong menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Jaksa penuntut umum menuntut Andi Narogong hukuman 8 tahun penjara serta denda 1 miliar rupiah, subsidiar 6 bulan kurungan.
Pengusaha Andi Narogong dianggap terbukti bersalah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama yang merugikan negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Dalam surat dakwaan KPK, Andi Narogong diketahui memiliki peran sentral dalam kasus putaran KTP elektronik ini.
Dan Andi Narogong memang kerap mendapatkan proyek pengadaan barang di sejumlah lembaga negara berkat kedekatannya dengan sejumlah politikus papan atas.
dan dipercaya penjara penjara selama tiga tahun
Seminggu sebelumnya, Pengadilan Tindak Pidana Korupsi menggelar sidang untuk mendengarkan pembelaan dari Andi Narogong.
Dan dalam sidang pledoi tersebut, Andi Narogong mengaku bersalah dalam pusaran kasus korupsi proyek KTP elektronik.
Dalam sidang yang digelar 14 Desember lalu, Andi Narogong mengakui perbuatannya.
Pengusaha itu mengaku bersalah dan terlibat dalam pusaran korupsi yang merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah.
Selain mengakui kesalahannya, Andi juga meminta agar asetnya yang dibekukan oleh KPK.
KPK dapat dikembalikan.
Hal ini bertujuan agar dirinya dapat melunasi seluruh denda yang sebelumnya telah dijatuhkan jaksa penuntut umum pada sidang pembacaan tuntutan.
Saya mengakui kesalahan saya. Kami, saya dan teman-teman melakukan sesuatu perbuatan.
Sangat tidak baik dan tercela. Saya salah, saya mengaku salah dan menyesal atas semua perbuatan saya. Semua yang
Terjadi, saya yakini adalah teguran Tuhan dari melalui tangan KPK, melalui tangan pengadilan Tipikor ini, melalui tangan yang mulia ini, Tuhan menegur saya supaya menjadi manusia yang lebih baik.
Dalam pembacaan nota pembelaan, penasehat hukum Andi Narogong Syamsul Huda menyebut
Bukan merupakan sosok yang memiliki peran penting dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Menurutnya peran sentral itu dimainkan oleh Irman, mantan pejabat Kementerian Dalam Negeri yang telah divonis 7 tahun penjara.
Dalam pembacaan pembelaan, Samsul Huda berharap majelis hakim dapat mempertimbangkan sikap Andi Narogong.
Yang dianggapnya berlaku sopan dan tidak mempersulit pemeriksaan selama proses persidangan.
Kami melakukan analisis, melakukan pendalaman, kemudian juga mengecek antara kesesuaian antara saksi.
Alat bukti yang lain, surat maupun rekaman juga termasuk, kita juga cek. Nah, kesesuaian-kesesuaian itu yang kemudian kita rangkum.
Dan kemudian kita tunjukkan di pledoi itu untuk menjadi bahan dari majelis untuk membanding antara surat tuntutan dengan pledoi kami.
Alurnya mana kira-kira yang wajib.
Karena kan di EKTP ini.
Masih ada beberapa ruang gelap.
Ataupun ruang yang masih abu-abu.
Yang perlu ditindaklanjuti oleh KPK untuk menjadikan perkara ini semakin terang karena kan.